Capek ya kerja itu ya. Tapi Anda memang harus banyak-banyak istirahat nih, melakukan peregangan.
Apalagi untuk Anda yang memang kerjanya selalu duduk seperti ini di depan komputer yang
Radiasinya cukup banyak, bisa memicu lelah, stres, atau masalah kesehatan yang lainnya.
Tapi tahukah Anda, Anda hanya butuh waktu kurang dari 5 menit untuk bisa memecahkan
Itu semua hanya dengan jari jemari. Rutinitas harian menuntut tubuh tetap fit dan bergerak.
Cepat. Tapi, jika keluhan sudah datang, gerakan-gerakan ini bisa Anda lakukan. Relax.
Lalu sentuh menyilang pundak kiri dan paha dalam kaki kanan atau sebaliknya untuk mengurangi penat.
Nah, agar daya tahan tubuh meningkat menghadapi cuaca ekstrim, sentuh pundak dan tulang belikat.
Seperti ini. Kalau batuk dan flu terlanjur datang, bersedekap menyentuh area tangan kanan kiri.
Atau meletakkan permukaan jempol di jari tengah guna melegakan pernafasan.
Kenyamanan Anda hingga merasa keluhan perlahan menghilang.
Inilah Jin Shin Jyutsu, seni pengobatan kuno Jepang untuk membantu menyembuhkan tubuh.
Jin Shin Jyutsu memakai tangan, tidak menekan, tidak mengurut, hanya meletakkan jari di titik-titik tubuh.
Jadi ketika kita menyentuh tubuh kita seperti ini, itu akan langsung memperbaiki.
Tergantung dari lifestyle. Lifestyle dalam arti bagaimana tidur kita, istirahat, bagaimana makan dan minum kita, bagaimana olahraga, dan yang paling utama adalah bagaimana emosi kita.
Dengan bantuan praktisi, sentuhan pada titik-titik ini dapat menyeimbangkan energi tubuh.
Yang termudah, coba lakukan gerakan ini berpasangan.
Rasanya kepala Anda seperti ditopang.
Titik ini mampu membuat tidur lebih nyenyak, apalagi jika dipraktekkan dengan posisi terlentang.
Setiap jari pun mewakili kondisi fisik dan psikis.
Jika dilakukan dengan benar, sesuai dalam teori Jin Shin Jyutsu, seni pengobatan ini dapat memperbaiki ketidakseimbangan emosi tubuh yang disebabkan oleh kekhawatiran, ketakutan, kemarahan, kesedihan, kesombongan, atau kebanggaan.
Harus Anda ingat juga, seni pengobatan ini hanya pertolongan pertama.
Konsultasikan jika keluhan tak kunjung reda. Daniar Ahri, Urip Handoyo, Jakarta.